Apa rencana liburan Anda?
Atau ke pantai?
Indonesia begitu kaya.
Karenanya, berwisatalah di Indonesia saja.
Itulah yang kerap Sandiaga Salahuddin Uno ingatkan pada kita.
Seolah tanpa lelah,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Indonesia ini.
Mempromosikan pariwisata dan ekonomi kreatif.
Dari satu tempat ke tempat lain.
Di balik kerja keras Sandi,
Ada doa dan dukungan keluarga.
Min Rahman menikah dengan Razif Halik Uno.
Dan memiliki dua orang putra.
Indra Cahya Uno, dan Sandiaga Salahuddin Uno.
Di Hari Ibu, Sandi dan ibundanya berbagi kisah.
Tentang nilai-nilai dalam keluarga.
Yang menjadi bekal Sandi menjalani hari sebagai pemimpin.
Selamat sore Pak Sandi.
Terima kasih sudah bersama CNN Indonesia.
Sama ibu, ini dididiknya gimana?
Pak Sandi ini kelihatannya.
Nggak pernah ada capeknya.
Pak Sandi ini kenapa bisa se-energizer itu?
Apakah ada pengaruh dari ibu?
Semua capaian saya.
Dan apa yang saya miliki sekarang.
Karir ini semua atas bimbingan dari ibu.
Dan doa dari ibu.
Jadi saya belajar disiplin.
Terutama disiplin terhadap waktu.
Disiplin terhadap pekerjaan.
Saya bekerja keras, bekerja cerdas.
Bekerja tuntas dan bekerja ikhlas itu.
Semuanya dari ibu.
Ini merupakan role model saya.
Dan apa yang saya dapatkan ilmu.
Dan yang saya terapkan sekarang.
Semuanya juga dari ibu.
Jadi di Hari Ibu ini.
Saya ingin mengucapkan terima kasih.
Dan mudah-mudahan Mama diberikan kesehatan.
Dan Allah berikan umur yang penuh keberkahan.
Ibu, waktu kecil tuh Pak Sandi nakal nggak sih, Bu?
Kalau nakal biasa ya.
Tapi Mas Sandi itu dari kecil.
Dia selalu mengumpulkan teman-temannya.
Dan dia pemain band.
Jadi di kamarnya itu penuh.
Apa yang
untuk memperkenalkan temannya
Pernah rasakan adalah.
Bagaimana dia berempati terhadap temannya.
Yang kebetulan rumahnya itu jauh sekali.
Dan dia sembunyikan temannya itu.
Iya kan, bener.
Itu rumahnya jauh, terus ke sekolahnya.
Dia harus makan waktu berjam-jam gitu.
Ini karena mau ujian, dia perlu waktu untuk belajar.
Dan dekat dengan sekolah, tidur aja di kamar.
Boleh nggak sama ibu?
Wah, di sini aja paling juga.
Ketahuan, saya bilang gitu.
Jadi nggak dia sembunyikan.
Tapi tiap kali dia bilang.
Kok Mas Andi makanannya suka dibawa ke kamar.
Mas Adi makan di kamar ya?
Tapi kemudian nanti makan lagi.
Mas Andi lapar ya?
Makanannya itu untuk temannya.
Saya kira lebih dari 2 bulan ya.
Ya, lebih dari 2 bulan karena mau ujian.
Kan mama disiplin dan orangnya perfeksionis.
Jadi dia lihat satu kali ada hasil ulangan saya tuh nilainya 4 gitu.
Dia marah sekali, dia tempel.
Dia bilang, makanya jangan main basket melulu.
Belajar, belajar, dan belajar.
Supaya mendapatkan.
Nilai 10.
Karena skalanya 4. Skala 4.
Kalau 10 itu nggak ada di dalam buku.
Sama seperti indeks prestasi itu paling tinggi 4.
Terus akhirnya dia, oh gitu ya, nggak apa-apa.
Tapi itu kan kecintaannya mama.
Jadi mama ingin kasih tahu yang benar.
Saya bilang ini udah paling tinggi di sekolah.
Saya ini ranking 1 di sekolah.
Karena memang dulu mungkin skalanya mama itu 10 kali ya.
Sekarang di waktu kami, waktu di SMA.
Waktu itu ada yang skalanya cuma 4.
Terus waktu kuliah juga 4 memang.
Dari riset yang saya baca.
Kedekatan ibu dan anak laki-lakinya itu sangat membantu.
Dalam pertumbuhan tumbuh kembang anak laki-laki tersebut.
Nah, Mas Andi, Ibu tadi berbicara tentang simpati kepada temannya.
Adakah contoh Mas Sandi berbagi dari kecil?
Ya, Mas Andi itu dari kecil berbagi.
Tetapi meskipun dia berbagi, dia berjualan. Jadi Entrepreneurnya.
Udah muncul. Semua barang itu kalau udah nggak kepake di saya.
Terus, "Mah, ini boleh nggak saya minta
Boleh, buat apa sih?
Nggak bilang mau dijual.
Jadi memang dari kecil dia mempunyai pikiran-pikiran yang.
Bagaimana sih mempunyai uang?
Tapi nanti dia traktir lagi anak-anak itu, teman-temannya.
Mas Adi berbagi itu kan sampai olahraga pun berbagi.
Iya, karena kebetulan saya waktu sekolah dulu.
Banyak yang di sekitar saya, teman-teman dari keluarga yang.
Mungkin kurang mampu ya, menengah ke bawah.
Jadi itu yang selalu kita lakukan.
Dan apalagi kalau kita bisa berbagi itu ada kepedulian.
Dan ternyata keberkahan kita bisa mendapatkan jauh jauh lebih banyak.
Dari apa yang kita donasikan ke teman-teman kita.
Ternyata apa yang saya dapat waktu itu, saya kecil tuh kan berjualan stiker.
Terus dapat aja gitu.
Jualan kaos, sepatu waktu itu saya juga suka jualin.
Beli terus nggak lama dilepas lagi gitu ke teman-teman sendiri.
Ternyata kok hasilnya semakin saya banyak berbagi.
Semakin banyak ini bawa keberkahan.
Gitu. Jadi mulai dari situ kebiasaan berbagi terus bersama saya sampai.
Akhirnya olahraga itu juga waktu itu saya menciptakan gerakan berlari untuk berbagi.
Nah, itu juga sama konsepnya belajar dari mama.
Bagaimana kita bisa berdampak dan bermanfaat bagi orang banyak.
Dan ini menurun kepada Amira ya, anaknya Bang Sandi.
Nilai-nilai itu ternyata diwariskan.
Komunikasinya sesekali, walaupun setiap komunikasi berkualitas.
Tiba-tiba dia terinspirasi dan ingin ikut lari juga.
Terus dia bilang, gimana sih cara latihannya?
Terus saya bilang ini latihannya gini gini gini, saya kasih menu latihan.
Beneran Amira mau lari?
Gak apa-apa, coba dulu. Gitu.
Setelah coba, ternyata dia bukan hanya ingin mengikuti lomba maraton itu untuk.
Dia sendiri, tapi ternyata dia terinspirasi juga oleh apa yang saya lakukan.
Mungkin beberapa tahun yang lalu.
Dia juga akhirnya ingin berbagi terutama kepada masyarakat yang tidak mampu.
Di sekitar tempat dia tinggal.
Jadi itu waktu saya lihat ininya saya terharu juga, wah ternyata Amira punya kegemaran.
Dan hobi yang sama sama saya di olahraga lari.
Dan ini juga dia melatih disiplin dan kerjasama karena berlari itu nggak sendiri.
Bekerja sama dengan tim dan juga sportivitas serta fair play.
Kalau dari lari itu kita akan belajar untuk sportif dan kita akan berlaku fair dalam kehidupan kita.
Termasuk basket itu. Apakah itu berguna sampai sekarang?
Sebetulnya sih masuk klub itu sendiri.
Ya, waktu karate, waktu renang itu orang tua yang masukin.
Tapi saya belajar dari karate tentang bagaimana perilaku kesatria, dari renang belajar mengenai nafas panjang.
Nah, kalau basket itu kebetulan inisiatif saya sendiri.
Nah, mama tuh suka marah karena main basket tuh bisa dari siang ke siang lagi gitu loh. Sampai udah gosong gitu.
Basket itu belajar tentang.
Satu, speed.
Bahwa kalau kita mau maju di dalam permainan kita, kita harus cepat.
Kita harus speed, kita harus memiliki ketangkasan dan juga kecepatan.
Kedua itu teamwork.
Di dalam basket itu nggak bisa juara sendiri, kita harus bermain bersama-sama dengan tim kita.
Jadi nggak ada Superman, yang ada super team.
Dan ketiga, di basket itu sama seperti olahraga lain.
Perlu nafas panjang.
Jadi nggak cuman unggul di awal terus akhirnya di akhirnya kita kehabisan napas.
Tapi kita harus punya nafas panjang sampai di akhir pertandingan, sampai di peluit terakhir kita harus mampu untuk unggul.
Jadi itu yang bawa konsep filosofi di kehidupan saya.
Bahwa kita harus punya nafas panjang, kita harus cepat dalam melakukan tugas.
Dan kita harus memberdayakan tim kita karena kita dalam satu kesatuan teamwork.
Nah, itu juga belajar dari mama.
Jadi semua nilai-nilai event sport pun itu sangat mempengaruhi Mas.
Karena Mama juga dulu adalah seorang olahragawan.
Ya, saya dulu pelari.
Jadi kalau dulu namanya Dasalomba.
Dan di olahraga itu diajarkan.
Itu artinya kita harus sportif.
Jadi saya ajarkan kepada anak-anak juga olahraga.
Karena di olahraga kita belajar bagaimana mentaati aturan.
Dan nilai itu adalah nilai yang maaf.
iya kita juga mulai second place

gel da orous ya
menurut saya saya melakukan satu globally
Ibu adalah figur yang mandiri. Bagaimana Ibu mengajarkan kemandirian itu pada Pak Sandi?
Orang tua saya mengajarkan dari kecil kita mandiri, ya. Jadi sudah dikasih tugas.
Pagi ini saya bagian ngelap-ngelap, Pak Arif Rahman bagian ngepel, ya jadi semua dikasih tugas itu mandiri.
Nah, waktu saya lulus sekolah lanjutan, dia bilang kamu kalau mau sekolah cari duit sendiri.
Nah, itu yang saya tularkan. Jadi mereka tidak akan mendapatkan uang dari saya kalau mereka belum memberikan nilai.
Dan nilai itu adalah nilai yang, maaf ya,
Diajar disiplin gitu karena memang dari kecil diajarkan untuk mandiri.
Saya mencari beasiswa waktu sekolah, walaupun suka dikirim uang juga.
Terus saya juga mencari tambahan sampingan, bekerja di kampus, terus juga sempat bekerja di luar kampus.
Setelah kembali karena sudah terpatri untuk mandiri.
Saya juga memutuskan untuk berkarir dan menjadi waktu membangun keluarga sendiri itu juga akhirnya nyiapin pernikahannya sendiri.
Bikin undangannya sendiri juga.
Terus akhirnya, tapi ya ini sekarang akhirnya saya coba sampaikan ke anak-anak saya, sekarang eranya, apalagi era digital, era revolusi.
Industri 4.
Masyarakat.
5.0, memang anak-anak muda garda terdepan itu harus bisa mandiri, membuka peluang usaha dan menciptakan lapangan kerja buat dia sendiri dan buat masyarakat luas.
Karena sekarang masyarakat butuh sekali lapangan pekerjaan. Dan
Itu kan yang sering Pak Sandi.
Ya, itu yang menjadi passion saya karena saya pernah merasa kehilangan pekerjaan, saya pernah di PHK.
Saya tidak ingin saudara-saudara saya yang lain kesulitan mendapatkan pekerjaan. Makanya itu yang saya perjuangkan.
Nah, dari tadi itu cerita keberhasilan Pak Sandi terus. Adakah sebuah cerita kegagalan Pak Sandi tapi Pak Sandi bisa bangkit dan itu dipengaruhi oleh ibu?
Iya, jadi saya bilang gagal itu biasa karena saya juga mengalami kegagalan-kegagalan pada waktu sekolah.
Tetapi saya katakan kalau kita hidup di seperti jalan tol, kita tidak akan merasakan sesuatu yang hebat.
Tapi karena kepentok-pentok ya, naik tangga, jatuh dan segala macam, justru kegagalan adalah bagian dari kemenangan kita.
Mas Andi pernah merasa gagal?
Sering. Jadi salah satu yang saya merasa kesulitan ya, bukan gagal ya, waktu itu adalah berbicara di
Depan publik. Itu salah satu tantangan buat saya. Jadi saya belajar dari ibu.
Akhirnya saya Boleh dibilang di coach gitu ya, bahasa Belandanya di tenteer gitu, di. Gimana belajarnya?
Di coach sama ibu, akhirnya walaupun beberapa kali gagal, saya coba terus.
Akhirnya saya mulai punya kepercayaan diri untuk bicara di depan publik.
Akhirnya sekarang saya sudah bisa secara Kebanyakan ngomong.
Banyakan ngomong ya?
Jadi kebanyakan ngomong ya, itu semua dari ibu saya belajarnya.
Dan kita selalu mempersiapkan diri secara maksimal.
Misalnya kalau saya mau memberikan speech itu saya terinspirasi sama mama.
Karena mama itu kalau mau ada tugas besoknya itu dia latihan terus.
Setiap malamnya untuk mengasah diri.
Dan saya belajar terus bahwa seorang yang ingin sukses, selain belajar dari kegagalan.
Adalah terus mengasah diri.
Dan di usia 82 tahun, mama udah bisa Zoom, Instagram sendiri, sebentar lagi TikTokan mungkin.
Jadi bekerja keras dan bekerja ikhlas secara istiqomah itu mama.
Nah, tapi yang kalau bicara mengenai kegagalan, saya pernah.
Ini rumah mama kebetulan.
Balik lagi ke rumah ini tinggal setelah saya di PHK dan sempat menganggur.
Dan di situlah mama dan papa dan keluarga memberikan dukungan, memberikan support.
Sehingga ibu dengan sabar membantu saya untuk bangkit kembali.
Dengan kekuatan relasinya dia memperkenalkan saya kepada teman temannya.
Akhirnya pesan ibu selalu jaga integritas, jujur, tulus, bekerja profesional.
Dan harus fokus untuk memberikan yang terbaik.
Nah, ini yang saya kerjakan dari awalnya konsultan keuangan yang hanya bertiga kita.
Akhirnya perusahaan kita yang kita bangun 25 tahun yang lalu sekarang sudah menjadi perusahaan nasional.
yang membuka lapangan kerja bagi tiga puluh ribu orang

Saya dengar katanya ini.
saya dengar katanya ini saya dengar tapi saya
saya dengar katanya ini saya dengar tapi saya
Uang.
Hasil honornya diserahin sama badan amal.
Apa benar sih, Mas?
Betul, jadi itu yang saya sudah lakukan semenjak bergabung di pemerintahan.
Dari DKI sampai dari kementerian.
Karena Allah udah berikan begitu banyak karunia, rezeki, berkah kepada kita semua.
Saya dedikasikan hasil kerja ini untuk masyarakat kita yang membutuhkan sentuhan, membutuhkan bantuan.
Dan saya percaya rezeki itu nggak akan ketukar lah.
Karena mereka selalu datang dan melihat apakah kami dalam keadaan baik-baik. Terima kasih loh, Mas.
Straw that I'm bringing from.
The island of Belitung.
Banyak cara ditempuh Sandiaga Uno dalam mempromosikan produk ekonomi kreatif Indonesia pada masyarakat dunia.
Termasuk saat berpidato di markas Perserikatan Bangsa-Bangsa ini pada Mei
Saya pernah lihat Pak Sandi ini kreatif, menurut saya kreatif.
Bagaimana mengkampanyekan produk di depan Badan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Nah, cara-cara kreatif itu Pak Sandi dapat dari ibu atau?
Ya, semua ilmu kan dari ibu.
Tapi kreativitas kalau lagi saat di PBB kemarin terus terang itu saya dapat inspirasi, dapat ilham lah.
Dan pasti udah Allah yang membimbing gitu.
Sebelum pergi itu saya lihat di atas meja saya. Oh gitu. Ada kebetulan produk UMKM dari Belitung.
Itu sedotan dari purun.
Dan saya bilang, saya pengen kasih lihat bahwa Indonesia ini pariwisatanya bangkit secara kualitas dan berkelanjutan.
Tapi kalau nggak ada contohnya, ini kurang nendang.
Jadi saya bawa itu dan saya bilang sekaligus saya ingin tampilkan dan saya jadi hadiahkan kepada pimpinan sidang PBB waktu itu.
Sedotan purun dari Belitung.
Doa apa sih yang sering Ibu ucapkan untuk Pak Sandi?
Saya selalu berdoa.
Ini, nggak ada gunanya kamu kaya buat diri sendiri.
Doa saya adalah kamu harus berbagi bermanfaat untuk umat.
Sebetulnya saya dulu waktu punya dua anak laki sering banyak yang bilang nanti kalau tua nggak ada yang ngurus loh.
Nggak punya anak perempuan.
Tapi ternyata, syukur alhamdulillah.
Jadi anak-anak soleh ya dua-duanya.
Dan keluarganya, istrinya juga sangat mengurus kepada orang tua.
Jadi terima kasih Mas Sandi. Amin.
Ini juga terima kasih Hari Ibu karena saya mendapatkan Hari Ibu setiap hari dari mereka.
Jadi itu yang membuat saya, aduh, alhamdulillah berkah.
Ya, hari Ibu, hari tiap hari saya nikmati.
Karena mereka selalu datang dan melihat apakah kami dalam keadaan baik-baik.
Terima kasih loh, Mas.
Ada yang ingin dikatakan buat Ibu?
Terima kasih banyak, Ibu.
Dan di hari Ibu ini, atas nama Indra, Nur, dan Lia, kami mengucapkan terima kasih.
Ibu.
Doa kepada ibu dan orang tua selalu ada di dalam sholat kita.
Ada di dalam keseharian kita.
Dan mudah-mudahan Allah ampuni segala kesalahan mama dan papa.
Dan Allah memberkahi umur yang mudah-mudahan bisa membawa kebermanfaatan bagi sesama dan kemaslahatan.
Maka.
Mas Andi.
Dan terima kasih CNN.
Udah mewawancarai kami berdua.
Tapi itu adalah ungkapan.
Dari seorang ibu.
Jadi saya berharap.
Anak-anak yang lain juga.
Dan orang tuanya.
Dengan baik seperti.
Apa yang diperlakukan oleh.
Anak-anak saya dan keluarganya.
Itu tadi ucapan buat ibu.
Apa ada yang ingin diucapkan Pak Sandi?
Untuk para ibu di luar sana?
Di sana selamat Hari Ibu.
Generasi muda Indonesia.
Pencapaian yang lebih baik.
Dan peran ibu.
Untuk mencapai Indonesia maju.
Insya Allah Indonesia menjadi negara yang maju.
Sejahtera, adil, dan makmur.
Dengan peran ibu.
Baik, terima kasih Ibu, Pak Sandi.
Waktunya berbincang di sore ini.
Bersama CNN Indonesia.